Teman-teman sekalian, media, sahabat-sahabat rumah sakit, sahabat-sahabat DVI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kita wajib bersyukur pada Tuhan hari ini masih bisa bersilaturahim, masih bisa berkumpul.
Izinkan sore ini teman-teman media sekalian untuk menyampaikan update perkembangan hari ini tanggal
Hadir di tengah-tengah kita Pak Karumkit. Izinkan saya mengucapkan selamat kepada Pak Karumkit yang pangkatnya naik setingkat. Tepuk tangan dulu untuk Pak Karumkit. Ya. Brigadir Jenderal Dr. Mustafa hadir di tengah kita. Kemudian
Sebelah kanan lagi ada dari DVI dua orang, dari Inafis, maaf, Inafis. Sebelah kiri saya ada Pak Tri, dokter teman-teman sudah tahu.
Sebelah kirinya lagi teman-teman paling tahu Pak Sumirat di situ.
Untuk itu Pak Karumkit, waktu dipersilakan.
Terima kasih Pak Slamet.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita sekalian.
Yang saya hormati rekan-rekan media, kami dari tim DVI Polri pada kesempatan ini akan menyampaikan.
Hasil sidang rekonsiliasi yang dilaksanakan pada hari ini, Jumat, tanggal 9 November.
Pukul 16.00 sore ini di Rumah Sakit Bhayangkara tingkat 1 Raden Said Soekanto.
Di mana ada 6 penumpang yang dinyatakan teridentifikasi.
Yaitu pertama, jenazah nomor PM 003.
32C dari kantong jenazah.
Nomor DVI 00 garis.
Lion Tanjung Priok garis.
0032.
Teridentifikasi sebagai AM nomor 104 penumpang atas nama Muas Effendi.
Seorang laki-laki usia 57 tahun melalui pemeriksaan DNA.
Kedua, jenazah nomor PM 0030A dari kantong jenazah nomor DVI 00.
Garis miring Lion Tanjung Priok garis miring 0030.
Teridentifikasi sebagai antemortem nomor 161, penumpang atas nama Murdiman.
Seorang laki-laki usia.
yang dikira sebagai penumpang yang berada di jumat
H dari kantong jenazah nomor DVI.

Garis miring 00.
Teridentifikasi sebagai AM nomor
Penumpang atas nama Ambo Maliobone HM.
Seorang laki-laki usia 36 tahun melalui pemeriksaan DNA. Kemudian keempat, jenazah.
Dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok.
Teridentifikasi sebagai AM nomor.
Seorang laki-laki usia 51 tahun melalui pemeriksaan DNA.
Dari kantong jenazah nomor DVI 00 garis miring Lion Tanjung Priok.
Teridentifikasi sebagai AM nomor.
Penumpang atas nama Fendi Kristanto.
Seorang laki-laki usia 46 tahun melalui pemeriksaan DNA.
Kemudian yang terakhir, nomor 6.
Dari kantong jenazah nomor DVI.

008.
Teridentifikasi sebagai AM nomor.
078.
Penumpang atas nama Tiara Aurin Dani Endra.
Bayi perempuan usia 1 tahun 3 bulan.
Melalui pemeriksaan medis dan sidik jari.
Sehingga sampai saat ini.
Penumpang yang telah teridentifikasi sebanyak 77 penumpang.
Dengan rincian laki-laki 57 penumpang, ulangi 57 orang.
Kemudian perempuan 20 orang.
Demikian dari tim DVI Polri yang bisa kami sampaikan.
Hasil rekonsiliasi hari ke.
Untuk itu barangkali ada yang mau ditanyakan.
Ada.
Ada yang mau tanya teman-teman sekalian?
Info tambahan, ini semua sudah disampaikan kepada.
Baik, jenazah yang sudah teridentifikasi.
Seperti halnya sebelumnya.
Jadi kita dari tim DVI Polri menyerahkan ke Lion Air.
Kemudian Lion Air menyerahkan ke pihak keluarga atau ahli waris.
Prosesnya dilaksanakan hari ini.
Dan kemungkinan habis maghrib.
Karena tadi kurang lebih jam 4 sudah disampaikan ke pihak keluarga.
Dan sekarang baru siap-siap.
Baik, untuk bayi perempuan teridentifikasi pertama sidik jari.
Dan kedua tanda medis dari usia dan hasil foto ronsen.
Untuk keterangan dari sini. Dari
Barangkali dari Inafis yang akan menjelaskan.
Jadi perlu saya sampaikan.
Dari sisi telapak jari bayi yang kita ambil.
Kemudian kita mendapat pembanding dari antemortem.
Berupa sidik telapak kaki yang diambil pada waktu bayi tersebut lahir di rumah sakit.
Kemudian 8 jari ini juga disertai yaitu surat kelahiran dari rumah sakit tersebut.
Di mana di situ juga menyebutkan nama orang tua.
Bapak, Ibu, dan susunan keluarga dalam kartu keluarga.
Mungkin itu, Pak. Terima kasih, Pak.
Baik, dari 77 yang sudah teridentifikasi.
Memang kalau dilihat persentase yang paling banyak adalah hasil pemeriksaan DNA.
Mengingat body part yang dievakuasi ke sini.
Mungkin kecil-kecil lah ya.
Jadi kalau kita periksa dari aspek.
Medis maupun tanda-tanda properti.
Dan mungkin dari gigi gerigi dan sidik jari.
Barangkali lebih sedikit dibandingkan dengan pemeriksaan DNA.
Menurut informasi dari ahli DNA yang melaksanakan sampel.
Baik dari postmortem maupun antemortem.
Yang dikirim ke laboratorium DNA Pusdokes Polri.
Pada umumnya lancar ya.
Sampaikan di sini lancar.
Memang ada kendala karena sudah hari ke-12 ya.
Jadi proses pembusukan sudah berlangsung agak lama.
Nah, ini perlu kehati-hatian ya.
Dalam pengambilan sampel DNA.
Mudah-mudahan bisa terdeteksi. Oke, teman-teman sekalian sudah.